Dia sering berpindah-pindah.
Tapi sering balik lagi ke sini.
Dia nggak ada.
Dia pasti lagi operasi.
Mau kita cari?
Ya, kita cari di parkiran sekarang.
Ternyata temennya Roy perempuan.
Itu teman atau pacar?
Jadi pacar juga cocok.
HP-nya udah ada belum?
Kemarin kamu bilang besok.
Itu kan artinya hari ini.
Saya belum dapat.
Kalau buru-buru cari di toko HP second aja.
Kalau di toko, walaupun second harus beli.
Tapi saya minta uang buat ganti bensin lagi.
Kan tadi udah 100.
Yang tadi mau buat yang kemarin.
Thank you.
Bang.
Bye.

Thank you.
i know you can but ya
Proyek kan habis asar udah bubar.
Kalau Gobang sampai kecewa, nanti kamu yang tanggung jawab.
Ingat, saya udah ngasih tahu kamu.
Dia pernah bunuh orang.
Sekarang kamu ke proyek.
Minta maaf duluan sama gobang.
Sebelum dia kecewa atau marah.
Saya udah gak sabar buat balas dendam.
Tunggu saat yang tepat.
Kopi hitam atau kopi mix?
Berarti saya kopi mix.
Dari tadi muterin pasar.
Di dalam lagi rame. Kalau ada.
di dalam lagi rame
Mana?
tapi ada lebih
sebelumnya mengingat suara moi
oh dia beneran menro
Hati-hati bawa dompetnya, jangan sampai kecopetan.
Ya udah, Mama pulang.
Mama gak ada ongkos.
Uangnya di dompet semua.
Pakai gober aja.
Bayar pakai aplikasi.
Istri saya kecopetan di angkot.
Copet di Bandung bukan cuma Saeb.
Tapi yang nyopet istri saya bisa jadi Saeb.
Mau ke mana, Pak?
Kamu harus tahu.
Iya, Pak.
buat siapa bangun
Apa?
Kamu gak lihat?
Jangan banyak gerak.
Biar kopinya nggak tumpah.
Apa tujuan kamu nanya siapa yang backing orang-orang di parkiran?
Sama di terminal.
Hajar lagi, Bing.
Saya disuruh bos saya.
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
jangan lupa bang eri
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
jangan lupa bang eri
Thank you.
Saya mau ketemu Kang Gobang.
Gobang udah gak kerja di sini?
Saya dihajar sama tukang parkir yang kemarin saya hajar.
Kamu kalah kalau nggak ada saya.
Saya kalah bukan karena gak ada kamu.
Balik lagi ke parkiran.
Memangnya kamu dari mana?
Siapa yang jadi backing orang-orang di parkiran?
Sama di terminal.
Tadi dia nanya ke saya.
Kalau saya nggak jawab,
Saya ditonjokin terus.
Kamu nyebut nama Bang Edi?
Bang Edi pesen.
Namanya jangan sampai muncul.
Hari ini dia nggak datang.
Mungkin dia lagi ada urusan.
Bukan lagi ada urusan.
Tapi Kang Gobang udah gak kerja.
Kerja di proyek lagi.
Nanya orang proyeknya.
Nggak tahu juga.
Tadi udah saya bayar pakai aplikasi ya.
Ya Pak, terima kasih.

Saeb gak pernah bilang di mana markas dia sekarang.
Apa mungkin masih di tempat yang dulu?
Kemungkinan udah pindah.
Dulu ngajarinnya gitu.
Markas harus pindah-pindah.
Temenin saya nyari dia.
Saya juga mau makan.
Saya makan duluan.
Mereka mau ngusir kita lagi dari parkiran.
Siapa backing orang-orang di parkiran?
Di pasar sama di terminal.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Soal HP kamu dijamret.
Terus kita ngeroyok jamretnya.
Habis itu mereka balik ngeroyok kita.
Kalau masalahnya bisa kita handle.
Gak usah kita laporin.
Kamu yakin masalahnya udah selesai?
Kamu masih takut kita bakal dapat giliran?
Iya, kan saya udah bilang.
Saya trauma dikeroyok orang.
Saya juga udah bilang.
Kan yang ngeroyok mereka Otang.
Mereka kan udah balas dendam.
Ke Otang sama Jack.
Terus Cuy sama Iding.
Kamu udah lapor ke Kang Cecep?
Ini baru mau.
Terusin aja dulu makannya.
Enggak, tadi pergi.
Katanya mau cari kerjaan.
Sampai saya pergi makan.
Kasih tahu saya.
ya apa kabar
Iya.
ya apa kabar
ya apa kabar
ya apa kabar
ya apa kabar
Kamu di rumah?
Enggak, di warung.
Kang Gobang tadi pagi pergi.
Katanya mau cari kerjaan.
kita harus ngikutin dia
Mas.
Saya sekarang nggak bisa lihat Mas Al di TV. Tetangga saya juga nggak bisa.
Gara-gara siaran TV udah pindah ke digital.
Kata tetangga saya gitu.
Ke STB atuh.
Buat nangkap siaran digital.
Dulu mah denger-dengar katanya mah gratis.
Tapi nggak datang-datang.
Akhirnya saya beli.
Beli di mana?
Neng yang beli online.
Mau beli di toko juga ada.
Buat saya mahal, Ce.
Mau bisa lihat siaran TV digital.
Sekarang mah belum ada uang.
Nanti udah gajian. Nunggu udah gajian mah kelamaan.
Bisa ketinggalan jauh atuh.
Ikutin cerita Mas Alnya.
Boleh.
Bon.
Si Akang lagi santai di teras tuh.
Hati-hati di jalan.
Kang Musnya di teras, Mak.
Kok pakai hati-hati di jalan segala?
Nggak usah diterusin.
Ceu Edo mau nebus ijazah.
Sah.
sttb bukannya surat tanda tamat belajar
STTB bukannya surat tanda tamat belajar.
T.
Satu aja.
Mas Al.
Buat nangkep siaran digital.
Terima kasih.
Makasih, Kang.
Sekali lagi terima
Kasih.
Saya mau pamit dulu.
Langsung mau beli STB.
Dari hasil penjualan dikurangi.
Biaya produksi, gaji karyawan.
Termasuk biaya hidup kita.
Dalam 6 bulan terakhir.
Usaha kita rata-rata.
Cuma 5 juta per bulan.
Belum ada hasilnya.
Yang 5 juta itu keuntungan rata-rata.
Belum terlalu berpengaruh.
Sampai 3 bulan ke depan.
Dia harus ngeluarin.
Jadi kira-kira berapa lama lagi?
Uang di bank jadi sekitar 100 juta.
Ya, sekitar 10 bulan lagi.
Yang mau jual tanah emangnya mau nunggu?
Kalau tanah Haji Mumuh nggak bakal kebeli.
Keduluan sama orang lain.
Akang kalau nyari uang.
Ada sedikit dari terminal.
Ada sedikit dari jalanan.
Ada sedikit dari pasar.
Yang kalau dikumpulin.
Yang sedikit-sedikit itu.
Sekian puluh tahun.
bisnis kang bahar
Akang cuma punya rumah ini.
Itu juga karena sekitar setahun terakhir.
Waktu dia udah bilang.
Dia nggak ngambil bagiannya.
Mungkin waktu itu rezeki kita kurang berkah.
Jadi aja banyak pengeluaran yang gak keduga.
Sekarang cuma dari.
Jualan kicimpring.
Si Neng bisa selesai SMA.
Terus bisa masuk kuliah.
Iya.
terus bisa selesai
Sampai dari warung?

Sayanya aja yang jalannya lama.
Jangan bilang ke Bang Edi.
Kalau tadi saya dipukulin tukang parkir.
Jangan bilang ke Bang Edi juga.
kalau tadi saya dipukulin tukang parkir
Siapa yang nyuruh kita buat nyari backing orang-orang di parkiran.
Sama di terminal.
Suatu saat.
Saat Bang Edi bakal tahu juga.

Nanti Bang Edi nyuruh.
Tukang pukul bayaran buat ngajar saya.
Gak tahu juga.
Tapi mungkin aja.
Saya gak ikut ke rumah Bang Edi.
Kamu sendiri aja yang ke sana. Pakai motor ini.
Saya nunggu di sini.
Kenapa kamu jadi penakut?
Siapa bilang saya jadi penakut?
Ini HP buat Gobang.
HP second, tapi masih bagus. Yang penting berfungsi.
Saya nggak lama-lama. Ada janji sama Cecep.
Saya sama Kang Murad jalan dulu.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
aku sama yayat
tidak ada yang mau berbicara
sudah tahu siapa backing mereka
Ya. Agus sama Yaya.
Sudah tahu siapa backing mereka?
Saya sudah menyiapkan orang-orang yang akan membuat mereka menjadi tidak berguna.
dan di terminal
Yayat sudah dieksekusi.
Dia nanya ke Ibing.
Siapa backing orang-orang di parkiran?
Dan di terminal.
Karena disuruh sama bosnya.
Begitu aja laporannya.
Mau pergi nggak?
Ujang sama Kang Murad mau ke sini.
Saya juga mau ke sana.
Bang Edi minta saya koordinasi soal backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Udah nganter HP-nya?
Dititipin ke Bubun, Kang Gobangnya.
Di mana saya bisa menemukan mereka?
Orang yang ditanya nggak tahu.
Mereka tinggalnya di mana?
Atau suka kumpul di mana?
Tapi salah seorang dari yang empat itu.
Suka ada di parkiran.
Dia sering berpindah-pindah, tapi sering balik lagi ke sini.
Dia nggak ada.
Dia pasti lagi operasi.
Ya, kita cari di parkiran sekarang.
Saya nyusahin terus.
Udah numpang sama kamu.
Dibeliin baju sama Iwan.
Sekarang Kang Murad sama Ujang beliin saya HP.
Katanya biar kalau Kang Gobang ada apa-apa.
Atau butuh apa-apa, bisa cepat kontak.